Hari keempat penerapan PPKM darurat, mobilitas masyarakat di seluruh wilayah masih tinggi.
Sementara angka penambahan kasus positif COVID-19 terus bertambah.
Menyebabkan fasilitas kesehatan mulai kolaps.
Bagaimana kepala daerah di ibu kota dan Jawa Timur menjawab beragam persoalan ini?
Sudah bergabung sore ini melalui sambungan Zoom Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Selamat sore, Pak Riza.
Pak Iza.
Selamat sore Mbak Nana dan pemirsa CNN. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak. Selamat sore, Mas Emil.
Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore Pak Wagub DKI.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya akan bicara vaskesnya dulu, fasilitas kesehatan, nanti baru kita masuk ke dalam implementasi PPKM darurat.
Saya mau ke Jawa Timur terlebih dahulu. Yang jauh dulu Pak Wagub, Pak Riza, nanti saya akan ke ibu kota.
Mas Emil, 13 rumah sakit swasta di Surabaya kabarnya terpaksa melakukan sistem buka tutup pelayanan.
Apakah ini artinya fasilitas kesehatan di sana mulai kolaps, Mas Emil?
Saya rasa mari kita tidak terjebak dengan istilah kolaps, tidak kolaps.
Kenapa kita ngambil PPKM darurat? Ya memang ada bahaya dengan keterbatasan kapasitas rumah sakit, tenaga kesehatan.
Saya tadi pagi bicara dengan Ketua Ikatan Dokter Indonesia Jawa Timur, yang mana kemarin ada 3 dokter meninggal.
Ya disampaikan bahwa beban ini terlalu berat.
Viral load yang ada di tengah masyarakat.
Ini yang terjadi saat ini.
Sehingga ya kalau dikatakan ada beban berat, beban berat.
Tapi apakah kita nyerah, kita angkat tangan? Enggak.
Setiap pasien dicoba semaksimal mungkin.
Kadang ada yang oke lah mereka nunggu tetapi di rumah sakit tidak ditolak.
Tetapi untuk yang swasta tentu kesulitan.
Nah, inilah yang kemudian mereka terapkan sistem buka tutup.
Selama belum pasien keluar ya mungkin mereka harus mengirim pesan kepada pasien bahwa belum bisa menerima.
Nah, ini yang sekarang sedang dilakukan.
Adalah memang kita sedang membangun lagi tambahan 200 bed tempat tidur di Rumah Sakit Sutomo.
Karena memang beban yang di Surabaya ini secara spesifik lebih tinggi lagi beban di Surabaya.
Oke, jika di Jawa Timur akan menambah bed di Rumah Sakit Sutomo tadi disebutkan oleh Mas Emil.
Dan memang memperlakukan sistem buka tutup.
Bagaimana dengan di DKI Jakarta, Pak Riza, kita dengar informasi bahwa dari 91 ribu kasus aktif,
Kita lihat bagaimana masyarakat ataupun pasien-pasien positif ini harus mengantri untuk mendapatkan bed rumah sakit.
Sejauh ini penanganannya seperti apa?
Ya, memang dalam seminggu terakhir ada peningkatan yang signifikan ya, bahkan sudah hampir 2 minggu peningkatannya.
Dan peningkatan terhadap kebutuhan bed memang dalam seminggu terakhir luar biasa.
Namun kami sampai saat terus berusaha menaikkan kapasitas perawatan pasien COVID.
Yang sedang kritis ya.
Yang klasifikasi sedang dan kritis.
Alhamdulillah sampai hari ini, sekalipun memang tidak mudah mendapatkan bed di rumah sakit-rumah sakit.
Di 140 rumah sakit rujukan yang sudah kami siapkan.
Tapi pada akhirnya pasien dapat kami rujuk ke tempat-tempat yang sudah kita siapkan.
Selain di rumah sakit, kemudian di Wisma Atlet.
Kami juga menyiapkan rusun.
Rusun Pasar Rumput, Wisma, Gria, tempat-tempat lainnya.
Bahkan di kantor-kantor wali kota kita siapkan.
Bahkan di pos pos RW juga ada ruang isoman, isolasi mandiri dan sebagainya.
Prinsipnya memang ada peningkatan yang signifikan.
Yang juga disebabkan karena tingkat atau PCR kami itu sudah hampir 16 kali dari standar WHO.
Jadi semakin banyak PCR kami lakukan,
Maka dengan cepat, dengan mudah kami dapat mengenali, mengetahui titik-titik penyebaran COVID.
Dengan diketahui, maka kita dapat melakukan kontak tracing.
Kemudian kita melakukan treatment.
Tapi semuanya alhamdulillah dapat kita atasi, kita kendalikan.
Ada beberapa masalah yang memang terus kita upayakan.
Bersama Kementerian Kesehatan, yaitu terkait tenaga kesehatan.
Jadi tidak sembarang orang bisa dijadikan sukarelawan.
Dia harus memiliki pengetahuan dan kompetensi tertentu.
Nah, inilah yang perlu waktu.
Untuk itu pada kesempatan ini kami juga mengajak semua.
Saudara-saudara kita di mana pun berada.
Yang memenuhi syarat dan kompetensi segera mendaftar sebagai sukarelawan.
Di Pemprov DKI melalui Kemenkes.
Nanti akan dapat membantu saudara kita yang sedang membutuhkan.
Kemarin saya lihat rumah sakit Pasar Rebo.
Masih ada 60 seat sebetulnya.
Tapi tidak bisa digunakan karena tenaga kesehatan kurang.
Nanti kita akan tambah terus sampai hari ini.
Terus kita upayakan penambahan tenaga kesehatan.
Oke, selain bed yang memang masih kurang dan akan ditambah oleh Pemprov DKI,
Tenaga kesehatannya juga akan sedang di talent scouting.
Ataupun sedang ditambah begitu ya.
Tapi saya mau tanya lagi ke Jawa Timur.
Kalau tadi sudah ditambah bed.
Tapi bagaimana dengan ketersediaan oksigen?
Di rumah sakit rumah sakit Jawa Timur.
Karena kita tahu pasokan oksigen.
Ataupun pabrik produsen oksigen cukup banyak di sana.
Apakah kemudian Jawa Timur tidak kekurangan pasokan oksigen dan tabungnya?
Baik, kita ada pemetaan kebutuhan oksigen kita di Jawa Timur.
Tetapi tentu ini tetap perlu dicermati.
Memang pastinya ada lonjakan yang signifikan.
Untuk kebutuhan medis karena peningkatan jumlah pasien.
Nah, inilah yang kemudian.
Kita memang melakukan pemetaan.
Ada suppliernya misalnya.
Kita lihat total distribusi.
Saat ini kita tahu bahwa ada 5 supplier oksigen.
Yang mendistribusikan 1.610 ton per hari.
Dan kita berharap bahwa distribusi ke Jatim ini.
Kalau kita lihat proporsional terhadap beban di Jawa Bali ini.
Nah, inilah yang kemudian.
Saat.
Ini sedang kita proses.
Melalui Satgas Oksigen.
Memetakan bersama dengan Kementerian Kesehatan.
Kita berharap bahwa langkah pemerintah pusat.
Untuk menarik proporsi kapasitas produksi.
Dari kebutuhan industri ke kebutuhan medis.
Juga berhasil diterapkan.
Karena beberapa daerah misalnya.
Seperti ketersediaan di Surabaya memang banyak misalnya.
Tetapi kemudian di daerah lain ini.
Nah, inilah yang kemudian.
Sidoarjo, Gresik yang mengalami lonjakan ini.
Perlu mendapatkan tambahan support.
Ini yang dikawal khusus oleh Satgas Oksigen.
Oke, artinya ada di daerah-daerah di Jawa Timur.
Yang kemudian harus menjadi perhatian khusus.
Untuk pasokan oksigennya begitu ya.
Dan waktu itu kan Pak Gubernur DKI juga pernah bilang.
Ada kendalanya di distribusi ya Pak Wagub ya.
Distribusinya, dan ini yang disupport oleh pemerintah.
Bagaimana membawa dari tempat yang memiliki stok.
Ke tempat yang membutuhkan.
Nah, ini yang juga dipetakan oleh Satgas Oksigen ini.
Saya mau tanya ke ibu kota.
Kalau tadi di Jawa Timur.
Sudah ada beberapa daerah yang menjadi titik perhatian.
Terutama Gresik dan juga Sidoarjo.
Untuk pasokan oksigennya.
Tapi di DKI, Pak Riza, kami melihat banyak sekali antrian masyarakat.
Mengular berburu oksigen dan juga tabungnya.
Menurut perhitungan Anda dan tim,
Berapa lama pasokan oksigen ibu kota mampu bertahan menghadapi lonjakan kasus?
Jadi memang beberapa hari yang lalu.
Sempat ada peningkatan yang luar biasa.
Bahkan mungkin juga.
Disebabkan tidak hanya yang sakit.
Tapi yang belum sakit juga masyarakat.
Persiapan di rumah.
Ada kesempatan baik kami minta.
Warga masyarakat yang tidak dalam kondisi sakit.
nyetok oksigen di rumah masing-masing.
Oksigen diperuntukkan bagi mereka yang sakit.
Berada di rumah sakit.
Atau di tempat-tempat yang telah ditentukan.
Sekalipun ada peningkatan.
Kebutuhan oksigen di Jakarta.
Alhamdulillah kami dapat mengatasi.
Sekalipun sempat merasakan beberapa hari.
Ada peningkatan yang luar biasa.
Dan tadi sampaikan Mas Emil.
Wagub Jawa Timur.
Memang akhirnya kita menjemput bola.
Jadi kami siapkan kendaraan.
Untuk mengambil langsung.
Ke tempat tempat produsen dan distributor.
Untuk kami hantarkan.
Ke rumah sakit-rumah sakit yang membutuhkan.
Jadi sudah ada satgas khusus.
Masalah oksigen di DKI Jakarta.
Yang membantu mengecek kebutuhannya.
Termasuk juga berapa jumlah.
Tabungnya, dan sebagainya.
Sangat besar sekali kebutuhan oksigen.
Di DKI Jakarta.
Perlu ada penanganan khusus terkait oksigen.
Kita dapat mengatasi.
Tadi malam juga saya cek.
Di beberapa rumah sakit.
Stok cukup sampai 2, 3, atau 4 hari ke depan.
Stok oksigen di ibu kota dan di Jawa Timur.
Itu cukup untuk beberapa waktu ke depan.
Dan segera ada solusi.
Untuk pasokan oksigen di seluruh wilayah.
Dari fasilitas kesehatan.
Saya mau beralih ke PPKM darurat.
Ini Pak Wagub, Pak Riza.
Dan juga Mas Emil.
Kami melihat realita di lapangan.
Penerapan PPKM darurat.
Tampaknya belum maksimal.
Banyak sektor usaha non esensial.
Yang tidak menerapkan WFH.
Di beberapa wilayah.
Di beberapa kantor.
Bagaimana Pemprov DKI dulu menertibkan.
Para pengusaha yang tetap membandel ini?
Jadi yang pertama memang ya.
Sekalipun kami sudah melakukan upaya.
Bahkan didukung oleh dia mainstream dan sebagainya.
Tapi masih ada saja masyarakat atau pengusaha.
Yang belum memahami.
Mengerti dan nggak ada yang membandel.
Membandel artinya tetap mewajibkan karyawannya bekerja.
Padahal bukan pada sektor esensial maupun kritikal.
Atau hal yang mendesak lainnya.
Nah, kita lihat.
Kemarin di hari Senin.
Terjadi penumpukan di pintu pintu pembatasan atau penyekatan.
Dan ternyata masih banyak sekali.
Bukan esensial atau kritikal.
Atau bukan yang mendesak.
Nah, untuk itu kemarin kita atasi dengan cara.
Memutar balik mereka semua.
Dan itu menjadi pembelajaran.
Kemarin macet total di beberapa titik.
Supaya menjadi perhatian kita bersama.
Bahwa inilah akibatnya.
Kalau tidak patuh dan taat.
Supaya hari ini lebih baik.
Dan ternyata alhamdulillah hari ini.
Pintu keluar masuk penyekatan lebih tertib.
Dan perusahaan-perusahaan lebih.
Memahami dan mengerti.
Sekalipun masih ada juga yang membandel.
Oke, artinya Pemprov DKI akan tegas begitu ya?
Mulai dari surat teguran.
Kasih sampai dengan pencabutan izin.
Lagi bagi pegawai.
Yang kantornya tidak esensial kritikal.
Apabila masih mempekerjakan karyawannya.
Atau pekerja ke kantor.
Laporkan kepada kami.
Kami akan tindak tegas.
Atau masyarakat yang mengetahui.
Kantor-kantor yang masih dibuka.
Segera laporkan kepada kami.
Akan kami beri sanksi.
Oke, artinya akan ada sanksi tegas dari Pemprov DKI.
Bagaimana dengan Jawa Timur?
Terutama di sektor sektor industri.
Kenapa ini bisa terjadi?
Apakah pengusaha di sana
Tidak mematuhi aturan PPKM darurat?
Saya berharap kita bisa pastikan dulu.
Karakternya beda antara Jawa Timur.
Dengan DKI Jakarta.
Jadi ada layanan seperti perbankan.
Itu masih diperbolehkan.
Itulah yang kemudian.
Mesti dicek satu persatu.
Ke dalam masing-masing kantor.
Nah, memang ada sektor-sektor non esensial.
Secara uji petik mungkin masih terjadi.
Saya ingin mengatakan bahwa.
Tantangan terbesar kita.
Kalau di Jawa Timur.
Fokusnya adalah tadi.
Melihat warung makan.
Masih ada yang makan di tempat ya.
Tetapi kalau kita bicara industri.
Industri itu definisinya esensial.
Karena apa yang kita makan.
Itu sangat terkait.
Ada raw material untuk bahan baku.
Untuk industri lain.
Ada yang membuat kantong.
Mayoritas ini memang industri esensial.
Bukan industri tersier gitu.
Kegiatan-kegiatan yang sifatnya
Kemudian juga makan di tempat.
Dan layanan layanan akomodasi lainnya.
Itulah yang kemudian.
Mendominasi potensi pelanggaran.
Yang harus ditegakkan.
Nah, masalah perkantoran.
Tetapi sekali lagi.
Kapasitasnya untuk yang esensial.
Itu yang harus kita pantau.
Perkantoran ini juga menjadi kluster yang sangat signifikan.
Artinya kita nanti tunggu.
Bagaimana ketegasan dari pemerintah daerah.
Baik di ibu kota.
Dan juga di Jawa Timur.
Dan juga di daerah lainnya.
Terutama di Jawa dan Bali.
Untuk betul-betul bisa memeriksa.
Bahwa penerapan PPKM.
Ini bisa berjalan.
Untuk sektor-sektor usaha non esensial.
Sementara untuk yang lainnya.
Untuk yang esensial.
Terima kasih sekali.
Dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini.
Ada Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Dan juga Wakil Gubernur Jawa Timur.
Sehat selalu Bapak-bapak.